Sebuah bangunan minimarket di Ahmad Yani, Jalan Ahmad Yani Gambut, Banjar, Kalimantan Selatan roboh hingga rata dengan tanah Senin kemarin. Belasan orang menjadi korban dan juga terdapat korban jiwa.
Apa penyebab runtuhnya bangunan? Apakah pencarian masih berlangsung? Sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Sore hari ini Kombes Pol Muhammad Rifai, Kabid Humas Polda Kalimantan Selatan. Pak Rifai, selamat sore.
Selamat sore, Mbak, silakan.
Pak Rifai, terima kasih atas waktu Anda. Pak Rifai, apakah seluruh korban yang tertimbun sudah ditemukan sampai sore hari ini, Pak?
Baik, update perkembangan penanganan robohnya bangunan Alfamart di kilo 14 Banjar.
Sampai dengan sore ini, 9 orang dinyatakan selamat dan masih dirawat di dua rumah sakit, yaitu Rumah Sakit Sultan Agung Banjarbaru dan Rumah Sakit Citra Putra di Banjarmasin.
Tambahan korban, karena tadi ada korban pagi yang dievakuasi dalam kondisi kritis, jadi meninggal dunia di Rumah Sakit Sultan Agung.
Jadi korban bertambah 1, 5 meninggal dunia. Kemudian 2 yang ini masih kami konfirmasi terus, kalau memang masih ada kita lakukan pencarian lanjut.
Jadi sejauh ini masih ada dua korban lagi yang masih dicari ya Pak di reruntuhan bangunan.
Tapi kalau misalnya kondisi di lapangan, apakah memang petugas pencarian memang sudah menyisir seluruhnya?
Dan kira-kira timbunan bangunan itu seberapa dalam, Pak?
Baik, sampai dengan siang tadi, menjelang sore ini, setelah kita konfirmasi yang dua orang masih tertimbun ini benar dan tidaknya.
Karena dari konfirmasi cross check kami dengan BK, dengan Basarnas dan teman-teman di posko pengaduan keluarga ini ada yang menyampaikan masih ada dan yang menyampaikan sudah tidak ada.
Jadi kita menunggu perkembangan, Radit.
Tapi kita tetap bersiaga atau berjaga-jaga kalau.
Kemungkinan masih ada, kita lakukan evakuasi segera.
Pak Rifai, sejauh ini siapa saja yang sudah diperiksa oleh polisi?
Baik, ada empat, dua dari pihak manajemen Alfamart sendiri, dua dari saksi korban yang berada di rumah sakit yang sudah bisa kita minta keterangannya.
Sejauh ini apa keterangan dari mereka, Pak? Maksudnya berkaitan dengan penyebab, lalu usia bangunan, apakah juga sudah didalami sampai ke sana?
Baik, kalau dari pihak manajemen kita minta data-data seluruh.
Dokumen-dokumen yang terkait dengan kegiatan bisnis atau kegiatan toko di Alfamart itu.
Sewa menyewanya karena itu dia kontrak.
Kemudian jumlah karyawan, karena kita bisa mengetahui jumlah karyawan pada shift saat kejadian itu.
Kemudian lamanya bangunan, ini sudah disampaikan Bapak Kapolda kemarin.
Dan kondisi lahan adalah gambut.
Kemudian dari korban ini menyampaikan sama keterangannya bahwa mereka mendengar detik-detik sebelum ambruk ada suara retakan gitu, Mbak.
Jadi langsung ambruk tiga lantai ini ke lantai dasar.
Pemilik bangunan sudah dimintai keterangan, Pak?
Ini belum, ini masih berproses ya.
Hari ini kami sudah mengundang dari pihak Lapor Surabaya untuk mengecek langsung dan mengetahui apa penyebab utama dari ambruknya bangunan ini.
Oke, apakah juga sudah meminta keterangan ahli?
Untuk penyebabnya atau menunggu?
Dari lapor, betul. Nanti dari konstruksi juga pasti akan berkembang di sana.
Di Lapor Polda Jawa Timur begitu ya Pak.
Jadi kami akan menunggu lagi perkembangan terbaru, terutama terkait dua korban yang diduga masih terjebak di reruntuhan.
Jadi kami sampaikan lagi sejauh ini 9 orang dinyatakan selamat.
Kemudian ada 5 orang meninggal dunia akibat runtuhnya bangunan minimarket.
Ya, tambahan satu lagi tadi pagi.
Pak Kabid Humas Polda Kalimantan Selatan.
Pak Muhammad Rifai, terima kasih atas informasi Anda sore hari ini.
Kami tunggu terus perkembangannya dari Kalimantan Selatan.
Terima kasih Mbak, selamat sore.
Selamat sore, Pak.